Pada awal bulan Februari lalu,
Alun-alun Kabupaten Majalengka telah selesai direvitalisasi.
Namun dikarenakan masih pandemi,
Alun-alun belum dibuka untuk umum.
Berada di antara Masjid Agung Al-Imam dan kantor Bupati.
Alun-alun Majalengka kental dengan desain bernuansa bata dan terakota.
Yang terlihat unik namun tetap modern.
Tulisan alun-alun Majalengka ini sangat menarik perhatian.
Ini dibuat di suatu tempat di Majalengka.
Seperti apa cara pembuatannya? Yuk kita lihat bersama.
Sekitar 17 km dari alun-alun terdapat Jatiwangi Art Factory atau JAF.
Yang menjadi pusat komunitas kreatif di Majalengka.
Salah satu kegiatan yang tengah berlangsung adalah pembuatan keramik terakota dekoratif.
Melimpahnya tanah liat di Jatiwangi yang dikenal sebagai kawasan produsen genteng di Jawa Barat.
Menggerakkan JAF untuk mengubah tanah liat.
Menjadi suatu karya seni.
Dan sejak tahun 2007, JAF secara konsisten memproduksi cetakan keramik terakota.
Dengan beragam dekorasi yang menarik.
Salah satu ciri khasnya adalah mencetak tanah liat dengan ukuran 10 x 10 cm.
Yang kemudian disusun.
Lalu dengan cara sekreatif mungkin, cetakan tanah liat itu kemudian digambar.
Atau ditambahkan cetakan kecil lainnya.
Dengan 6 orang personil, setiap orang bisa menghasilkan dekorasi keramik.
Mencapai luas 9 meter persegi per hari.
Dari 150 kotak tanah liat.
Selain kreativitas membuat dekorasi keramik juga memerlukan keahlian tangan.
Dengan alat-alat seperti butsir dan cetakan lainnya yang bisa dibuat sendiri.
Oke, jadi sekarang saya akan mencoba mengukir ini keramik.
Untuk menjadi suatu dekorasi yang tentunya punya visual yang menarik.
Ini gimana Kang caranya, coba boleh diajarin Kang?
Beda-beda sih maksudnya.
Cara-caranya itu ada beberapa hal.
Biasanya kalau main timbul, karena kita manual.
Kalau main timbul tenggelam timbul tenggelam.
Kita tandain dulu seperti tadi.
Terus kita ukir atau kita pahat.
Atau kita kerok lah, banyak banyak bahasanya.
Dengan ukuran-ukuran yang molding yang sama.
Setelah proses dekorasi selesai,
Kotak-kotak keramik kemudian dijemur selama 3 hari.
Lalu sebelum dibakar selama 8 jam,
Hingga suhu mencapai 1000 derajat Celcius.
Keramik-keramik itu dihaluskan terlebih dahulu satu persatu.
Hasilnya, kemudian muncul warna terakota dengan dekorasi keramik yang sudah mengeras.
Proses kreatif di Jatiwangi Art Factory tidak hanya membuat keramik saja.
Tapi juga di bidang lainnya seperti grafis, musik, dan multimedia.
Sebagai ruang yang memfasilitasi atau membuka buat orang-orang datang ke sini.
Untuk melakukan hal apa pun gitu.
Untuk mencari.
Untuk menggali apa yang membuat orang-orang tertarik gitu.
Karena kita di sini hampir untuk kerja-kerja kesenian.
Secara apa pun kita sudah punya.
Digunakannya karya-karya keramik terakota komunitas JAF di alun-alun Majalengka.
Merupakan suatu bentuk dukungan dan apresiasi dari pemerintah daerah.
Saling mendukung satu sama lain.
Terikat dalam suatu kebersamaan.
Sehingga mereka betul-betul itu fokus terhadap apa yang menjadi program prioritas pemerintah.
Sehingga tidak hanya peran pemerintah.
Tetapi peran teman-teman di komunitas pun itu menjadi satu konsep yang dipadukan.
Sehingga menjadikan suatu potensi yang luar biasa buat kita.
Selain di alun-alun,
Rencananya karya keramik terakota Jav akan digunakan juga di ruang terbuka lainnya di Majalengka.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Majalengka, Jawa Barat.